Di Keraton Solo pada malam pergantian hari dalam perayaan Tahun Baru Hijriah,
Dikirap kerbau bule yang mengelilingi kompleks keraton.
Kerbau keramat peliharaan Keraton Solo dimaknai sebagai pusaka.
Sehingga kotorannya pun diperebutkan.
Inilah kandang kerbau bule, pusaka Keraton Kasunanan Surakarta atau Keraton Solo.
Yang berada di alun-alun selatan.
Di sinilah semua kerbau koleksi keraton dipelihara dan dijaga oleh para abdi dalem.
Bahkan ada petugas abdi dalam khusus yang menjaga dan memelihara hewan ini.
Kerbau bule milik Keraton Solo ini bukan sembarang kerbau.
Karena hewan ini termasuk pusaka penting milik keraton.
Dalam buku Babad Solo karya Raden Mas Said.
Leluhur kerbau bule adalah hewan kelangenan atau kesayangan Paku Buwono II.
Sejak istananya masih di Kartasura,
Sekitar 10 km arah barat keraton yang sekarang.
Menurut seorang pujangga Keraton Solo, Yosodipuro,
Leluhur kerbau dengan warna kulit yang khas yaitu bule, putih agak kemerah-merahan ini.
Merupakan hadiah dari Kiai Hasan Besari dari Tegalsari Ponorogo kepada Paku Buwono II.
Yang diperuntukkan sebagai cucuk lampah atau pengawal dari sebuah pusaka keraton yang bernama Kiai Slamet.
Saat itu beliau baru pulang dari mengungsi di Pondok Tegal Sari.
Ketika terjadi pemberontakan pecinan yang membakar Istana Kartasura.
Dan inilah yang kemudian diteruskan menjadi ritual.
Kerbau bule milik keraton menjadi penunjuk jalan kirap malam satu Suro.
Dalam pergantian tahun kalender Jawa Hijriah 14.
Pada Minggu dini hari.
Kesembilan kerbau bule yang akan dikirap ini dimandikan satu persatu.
Dan baru kemudian dibawa ke kandang utamanya.
Alun-alun dimandiin, dibersihin.
Dibawa ke kandang yang lama ini.
Nah, nanti di sini kan ada acara Prosesi.
Ruatan yang ikut.
Baru malamnya dibawa ke.
Malamnya baru dibawa.
Seorang sejarawan muda kota Solo.
Yang juga dosen sejarah Sanata Dharma Yogyakarta.
Mengatakan bahwa malam Syuro.
Sebagai waktu yang paling sakral bagi orang Jawa.
Bahkan Suro adalah ruang untuk kontemplasi bagi masyarakat Jawa.
Dengan cara mengitari.
Karena zaman dahulu.
Pakubuwono ke-10 pun melakukan ritual ini.
Dijauhkan dari wabah penyakit.
Suro itu bisa dipahami sebagai
Fase atau waktu yang paling sakral.
Menurut orang Jawa,
Nah, terutama di daerah Kutorojo.
Kutorojo itu daerah pusat kerajaan pada saat itu.
Memahami bahwa Suro ini.
Ruang untuk kontemplasi.
Jadi disediakan waktu untuk kontemplasi.
Bagi masyarakat Jawa.
Saat ini kebo bule keraton berjumlah 12 ekor.
Namun kerbau bule yang dipercaya sebagai keturunan asli.
Kiai Slamet sendiri.
Hingga saat ini hanya tersisa 6 ekor.
Mereka adalah Kiai Bodong, Joko Semengit,
Debleng Sepuh, Manis Sepuh, Manis Muda, dan Debleng Muda.
Konon sejak dulu sekawanan kerbau keramat tersebut.
Memang memiliki banyak keunikan.
Kawanan kebo ini misalnya sering berkelana.
Ke tempat-tempat jauh untuk mencari makan.
Namun anehnya, menjelang Tahun Baru Jawa.
Yakni 1 Suro atau 1 Hijriah.
Mereka akan kembali ke keraton.
Karena harus mengikuti ritual kirap pusaka.